Mak tadi ke teras.
Tadi Akang udah pulang.
Tapi barusan Akang gak ada.
Motornya juga nggak ada.
Kalau Irin suka pergi-pergian.
Harusnya ada orang lain.
Yang tugasnya khusus ngurusin orderan lewat gober.
Kan kamu yang punya usul.
Saya nggak jadi usulnya.
Gimana orderan lewat gobernya?
Tapi udah mulai sering.
Aku sampai lupa.
Kamu belum mesen minum?
Ini temen aku mau pesan.
Mau pesan apa, Teh?
Itu temennya Safira.
aku belum kenal sama anaknya kang mus
Aku belum kenal sama anaknya Kang Mus.
Belum pernah ke pabrik ya?
Selama aku kerja sih belum pernah.
Teteh yang itu kenal sama Sapira.
Dia bantuin bisnis Bapak Sapira.
Teteh itu bantuin bikin kicimpring.
Masa dia bantuin bikin kecimpring?
Terus bantuin apa?
Kalau kamu pergi.
Yang ngurusin orderan lewat Gober siapa?
Aku sih nitipin ke Cemumun.
Mungkin Cemumun nyuruh Kang Sukanta.
Mau ngambil orderan kicimpring di mana?
Bubun itu siapa?
Rumahnya di mana?
Masa nggak tahu?
Tadi saya terlalu ganas, Jak.
Saya itu kelihatannya memang jahat.
Tapi sebetulnya orangnya gak tegaan.
Apalagi sama orang lemah kayak tukang parkir tadi.
Saya tadi udah kontak Mang Edi.
Saya minta ketemu.
Saya diserang Yayat lagi.
Saya dipiting sama temannya dari belakang.
Cuma perut aja yang sakit.

Bekas ditinju sama Yayat.
Dia balas dendam sama kamu.
Dia nanyain Abu Bun.
Nanyain rumah Abu Bun.
Kamu masih bisa jalan pulang nggak?
Sekarang kamu pulang aja.
Yayat datang lagi.
Dan rumah saya di mana.
Mungkin saya sasaran orang-orang suruhan Bang Edi berikutnya.
Kita serang duluan aja.
Waktu kamu kontak Bang Edi.
Saya sedang sibuk.
Kasih.
atau lagi orang orang di sana cari
kasih tau yang lain

di mana kamu berada

Pergi.
motornya gak ada
Kang.
Kang Cecep kalau pergi biasanya langsung pergi aja.
Mau pergi ke mana?
Harusnya Kang Cecep bilang dulu sama kamu.
Izin dulu sama kamu.
Masa cemmu lupa?
Karyawan baru mana?
Mau ketemu Teh Serena.
Mau bahas soal penjualan online sama promo.
Tadi dia bilangnya mau meeting.
Meskipun kamu bilang belum rame.
Pesanan lewat Gober sudah ada kemajuan.
Promo yang sekarang sudah berjalan diterusin aja.
nah lihat dia
Main aja. Enggak, Kang.
Kenapa kamu malah di rumah Bubun? Bukan di parkiran?
Iwan sudah diantar pulang.
Yang jadi sasaran serangan bukan cuma Iwan.
Tapi saya, Ujang, Kang Murad, sama Bubun juga.
Orang-orang yang selama ini dianggap jadi backing orang-orang di parkiran.
Di pasar sama di terminal.
Saya yakin Saeb sudah merekrut orang baru.
Kita harus hentikan dia.
Atau akan semakin banyak orang yang menjadi korban seperti istri kamu.
Saya lagi di kantor.
Sekarang kamu, Ujang, sama Murad ke sini.
Kang Murad lagi di Lembang, di kebunnya.
Dari tadi nggak bisa dihubungi.
Di sana susah sinyal.
Saya jalan dulu.

Saya boleh duduk di depan? Saya pincang. Susah kalau harus duduk di bangku belakang. Boleh, Kang. Ini rumahnya. Masuk. Ya, Kang. Terima kasih. Ya, Kang. Sepertinya dia tahu kita mau

Orang di sana yang jadi pewaris langsung bisnis kita dulu.
Sekarang dia mau coba lagi.
Targetnya bukan langsung menguasai parkiran.
Pasar, dan terminal.
Tapi dia mau menghabisi dulu saya.
Ujang, Kang Murad, Iwan, dan Bubun.
Yang selama ini dianggap sebagai backing.
Dari orang-orang di parkiran.
Dan di terminal.
Semua orang boleh ikut bisnis di sana.
Cari uang di sana.
Cari nafkah di sana.
Dan di terminal.
Semua orang harus datang.
Secara baik-baik pula.
Kalau mereka datang.
Dengan mengibarkan bendera perang.
Kita harus tetap menjaga keadaan.
Agar tetap damai.
Dan untuk menjaga keadaan agar tetap damai.
Kita harus siap untuk perang.
Beresin, Bang. Yang lain.
terima kasih banyak pak
Siap.
A. Iya.
Benar kamu gak apa-apa?
Pas dipukulinya aja terasa sakit.
Sementara jangan parkir dulu.
Beberapa hari sampai situasi benar-benar aman.
Aa sendiri gimana?
Terus rencana Aa gimana?
Kamu jadi ngungsi ke rumah Ibing?
Cuma sakit waktu dipukulnya aja.
Sekarang kasih tahu Kang Gobang.
Jangan sampai dia bingung.
Begitu pulang, kamu gak ada di rumah.
Terus kasih tahu Kang Gobang.
Kalau sudah selesai kerja, nanti telepon saya.
Lagi dicari orang-orang.
Karena saya dianggap nge-backing orang-orang di parkiran.
Sama di terminal.
Sementara saya nggak di rumah dulu.
Nanti kalau udah beres kerja.
Kalau kerja jangan sambil teleponan.
Nanti dimarahin si bos.
Kang Murad masih belum bisa ditelepon.
Biasanya kalau di kebun.
Dia nggak pernah lama.
Kalau tadi orang-orang suruhan Bang Edi.
Benar-benar datang ke rumah Bubun.
Saya dulu pernah jadi anak buahnya Bang Edi juga.
Diajak Agus sama Yayat.
Saya pernah ajak beberapa orang lain.
Buat jadi anak buahnya Bang Edi juga.
Saya belum pernah ketemu Bang Edi.
Kenapa kamu membelot dari Bang Edi?
Terus jadi musuh Agus sama Yayat.
Saya ditangkap sama Kang Ujang.
Waktu itu saya dikasih dua pilihan.
Mau bekerja sama atau mau dihabisin?
Saya milih bekerja sama.
Kamu berkhianat? Iya, karena saya diancam sama Kang Ujang.
Tapi waktu itu saya juga dicurangin Agus sama Yayat.
Selama saya ngerekrut banyak orang.
Saya nggak dapat uang.
Terus saya dipecat Agus sama Yayat diam-diam.
Terus yang tadinya saya cuma ngasih info ke Kang Ujang.
Jadinya bergabung sekalian.
Kayaknya Kang Ujang tahu.
Kalau kita lagi omongin.
Kamu di rumah?
Kamu di rumah sendiri kan?
Di rumah kamu nggak ada orang lain kan?
Kalau Kang Gobang nginep di rumah kamu juga, bisa nggak?
Dia bagian dari kita juga.
Selama ini dia tinggal di rumah Bubun.
Tapi Bubun sekarang lagi ngungsi dulu di rumah Ibing.
Rumah Bubun lagi nggak aman.
Tapi dikenalin dulu biar nggak kaku.
Nanti Iwan yang ngenalin Kang Gobang ke kamu.
Nanti Kang Gobang bisa pulang ke rumah Didu.
kamus baru pulang
Baru mau pulang.
Mau Esi buatin kopi?
Kamu baru pulang?
Kirain bawa martabak.
Jam segini tukang martabak belum jualan.
Kalau tukang cakwe jam segini udah jualan belum?
Cakwe juga gak apa-apa.
Emak lagi pengen cemilan.
bagaimana mengador korea
bagaimana berubah demikian
gak ada enak remit
Bye.
Emak tadi ke teras.
Tadi Akang udah pulang, tapi barusan Akang nggak ada.
Motornya juga nggak ada.
Tadi emak lihat pergi lagi.
Lagi beli cakwe disuruh emak.
Kamu dari mana?
Mana?
Habis ketemuan sama Teh Serena, terus nemenin Teh Serena dulu.
Nyari bahan buat baju jualannya.
Kirain sebentar, gak taunya lama.
Terus di jalannya macet.
Serena kenapa nggak ngantar kamu?
Tadinya mau nganter, tapi saya bilang nggak usah.
Dia kayaknya kecapek.
Udah sore gini, kenapa kamu gak langsung pulang?
Mau ada yang dilaporin dulu ke Kang Cecep.